Selamat pagi, Bu Lana. Bagaimana pasar mencermati isu ekonomi yang dipaparkan dalam debat semalam?
Ya, selamat pagi Mbak Frida. Sebelumnya mungkin boleh dibantu, saya dari Samuel Asset Management.
Oke, pasar saya kira belum menunjukkan respon yang real ya.
Karena ini kan baru dalam tataran konsep begitu ya.
Sementara kita masih harus menunggu sebetulnya hasil berikut berikutnya.
Tetapi mungkin dari sini pasar bisa menilai bagaimana prospek ekonomi kita ke depan dengan presiden terpilih nanti.
Apakah akan menuju ke mana gitu ya.
Kalau kita lihat dari paparan kemarin Pak Jokowi menyampaikan sangat kuat akan membangun SDM.
Sementara Pak Prabowo akan lebih fokus.
Untuk menggali sektor sektor yang selama ini mendukung ekonomi kita, yaitu sektor pertanian.
Jadi kita membutuhkan lebih banyak lagi sebetulnya informasi program apa sebetulnya yang akan dijalankan yang sangat real gitu ya.
Untuk mewujudkan konsep tersebut gitu, Mbak.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.